Pesatnya pembangunan di Surabaya tidak hanya menggoda Chairul Tanjung untuk berinvestasi.
Ia juga berharap pemuda Surabaya tertarik berwirausaha.
Begitu pesan yang disampaikan saat ia memberi kuliah umum kepada ratusan mahasiswa Politeknik Elektronika Negeri Surabaya.
Di depan ratusan mahasiswa Politeknik Elektronika Negeri Surabaya serta Institut Teknologi 10 November.
Pengusaha Khairul Tanjung memotivasi mahasiswa untuk berwirausaha menghadapi era milenial.
Untuk menjadi sukses di era saat ini, bekerja efektif dan produktif saja tidak cukup.
Butuh inovasi dan kreativitas.
Karena itu, Khairul meminta mahasiswa semangat karena di era digital.
Di mana mayoritas orang selalu bergantung.
Dengan smartphone atau telepon pintar bisa menjadi sebuah peluang.
Sekarang dengan era perubahan dari demografi tadi, generasi tadi, dan perubahan daripada teknologi tadi.
Untuk menang dalam kompetisi.
Ke depan.
Itu kita memerlukan lebih dari sekedar efisiensi dan produktivitas.
Efisiensi dan produktivitas sifatnya hanya ya, surviving.
Kalau you nggak efisien, you nggak produktif, you die.
Sekarang untuk menang dalam kompetisi itu butuh namanya inovasi, kreativitas, dan entrepreneur.
Khairul Tanjung berharap pengetahuan yang ia berikan bisa menjadi inspirasi.
Bagi para mahasiswa yang menempuh pendidikan di bidang teknologi,
Untuk mengembangkan diri dan berani berwirausaha.
Wahyu Pratama, Surabaya.